Di suatu saat yang bahagia selama musim Natal.
Jalan-jalan di kota tertentu dipadati oleh kerumunan orang.
Dan gelak tawa yang meriah saat kehangatan musim menyebar ke hati semua orang yang juga gembira.
Semua orang kecuali Ethan.
Nah, semua ini omong kosong.
Ethan adalah seorang pemuda yang tinggal sendirian di apartemennya.
Karena itu, dia telah tumbuh menjadi pemurung dan sedih jauh di lubuk hatinya yang sebaliknya.
Apa bahagianya tentang Natal?
Ada apa, Tuan? Ini saat yang indah, lampu-lampu yang indah.
Permen yang enak.
Lubang gigi adalah hadiah yang bagus.
Bagaimana dengan Sinterklas?
Cerita yang dibuat-buat untuk anak-anak sama sekali tidak ada.
Mungkin paket ini ada hadiahnya. Mengapa kau tidak mencobanya?
Ethan paling tidak tertarik dengan hal ini.
Tetapi kasirnya sangat memaksa sehingga dia akhirnya mencobanya.
Kau memenangkan pelayaran.
Ke Pulau Noel.
Ethan belum pernah mendengar tentang pulau seperti itu.
Tetapi dia bertanya-tanya.
Hmm, baiklah. Mungkin juga menikmati pelayaran dan menjauh dari perayaan yang tidak masuk akal ini.
Jadi pada malam pelayaran, Ethan berjalan ke sana kemari sambil menyeringai penuh semangat.
Jauh dari semua pesta Natal yang konyol.
Kolam air panas.
Prasmanan makan dan minum sepuasnya.
Tempat mandi bola luar biasa.
Tuan, itu untuk yang lebih mudah.
Oh, aku tahu itu.
Tapi saat berjalan-jalan, dia melihat kalau seluruh kapal itu dihiasi.
Bahkan kapalnya bertema Natal.
Benar, aku tidak sabar untuk pestanya.
oh aku juga
Pesta Natal kapal pesiar tentu saja. Semua orang tahu tentang itu.
Dan aku Yoli.
Saat itu, Rudy, Tom Tua, dan Snow bergabung dalam percakapan.
Jangan lupa alasan sesungguhnya kita datang ke sini.
Sinterklas butuh bantuan.
Kau tentu tahu Sinterklas, bukan?
Mungkin dia baru saja melupakannya.
Oh, ini tiba-tiba menjadi dingin.
Oh, aku terkadang juga begitu.
Ethan terkejut dengan kelompok orang ini.
Tetapi ketika mereka mulai mengobrol tentang pesta Natal, dia diam-diam pergi.
Akhirnya ada kedamaian.
Aku akan mencoba menikmati pelayaran ini dan mengabaikan hal-hal Natal.
Malam segera tiba, dan dengan itu pesta dimulai.
Bukankah ini menyenangkan, Ethan?
Tidak akan lama sampai kita bertemu Sinterklas.
Aku sangat senang bertemu dengannya.
Bukankah ini keren?
Hei, di mana Ethan?
Semua suara itu dan Sinterklas.
Mereka tidak mungkin berbicara tentang pria hayalan berbaju merah yang janggutnya sang.
Mata Ethan melebar saat portal sihir besar terbuka di hadapannya.
Dan perlahan-lahan mulai menelan seluruh kapal itu.
Di depan matanya terbentang sebuah pulau yang sangat besar.
Pulau itu didekorasi dengan lonceng dan juga lampu yang sangat indah.
Itu Pulau Noel.
Para penumpang turun dan Ethan benar-benar bingung dengan tempat itu.
Pulau ini terlihat aneh, iya kan, Rudy?
Hidungmu bercahaya.
Dan juga sebentar lagi.
Tiba-tiba, Rudy berubah menjadi rusa yang besar dengan hidung yang sangat bercahaya cemerlang.
Aku adalah Rudolf si rusa.
Dan satu demi satu, yang lain juga berubah menjadi makhluk ajaib Natal.
Lady Anna berubah menjadi La Befana.
Yoli berubah menjadi kucing Yulia yang luar biasa.
Snow berubah menjadi gadis salju.
Dan Tom tua berubah menjadi Tom Ten.
Aku pasti sedang bermimpi.
Halo semuanya, aku merindukan kalian di pesta.
Kau Jack Frost? Bagaimana?
Kami sudah memberitahumu, Ethan. Kami datang untuk membantu Sinterklas.
Tapi sebelum Ethan sempat beraksi.
Semburan gemerincing dan tawa menyambut perhatian semua orang.
Dan di sana, di depan mata semua orang.
Muncullah Sinterklas yang membuat Ethan tidak percaya.
Halo semuanya, terima kasih telah datang ke Pulau Noel.
Percaya kami sekarang?
Datanglah ke rumahku.
Ini tidak mungkin.
Kau tidak nyata.
Aku masih dalam pelayaran dan aku bermimpi. Oh.
Kau tidak sedang bermimpi.
Kau salah satu manusia yang beruntung bisa sampai di sini.
Beruntung, aku hanya ingin berlayar dengan santai.
Ayo bergabung dengan kami di dalam.
Tapi Ethan menginjak kakinya dan menolak untuk percaya bahwa semua yang dia lihat itu nyata.
Dengarkan, aku akan mengantarmu pulang pada hari Natal.
Sekarang kau bisa ikut dengan kami atau tetap di luar sini.
Dan Ethan tidak menyukai ide menghabiskan malam sendirian di tempat asing.
Dan memutuskan untuk pergi bersama mereka.
Mereka segera berada di dalam rumah besar itu.
Ada peri kecil di mana-mana.
Membawa kotak warna warni, memperbaiki mainan, dan memeriksa daftar daftar hadiah.
Ethan, akhirnya kau di sini.
Hehehe, ayo bantu kami dengan mainannya.
Atau dengan mendesain bungkusnya.
Punyaku lebih bagus.
Ethan masih tetap saja tidak senang dikelilingi oleh suasana Natal.
Tidak, terima kasih.
Aku tidak menyukai Natal.
Tidak ada gunanya memberi hadiah atau semacamnya.
Apa itu yang kau pikirkan?
Kami tidak memaksamu untuk melakukan apa pun yang kau tidak yakini.
Dan Ethan langsung pergi.
Dia tahu dia terjebak di sana sampai Natal dan dia harus menanggungnya.
Tuan Klaus, bukankah itu Ethan kecil?
Ya, tapi dia sudah tumbuh dewasa.
Ethan berkeliaran di sekitar tempat menyaksikan para peri bekerja bersama makhluk Natal.
Lala, Natal sudah dekat.
Oh ya ampun, aku pikir hidungku patah.
Saat dia berjalan, dia menemukan Tom Ten sedang mengikat kotak-kotak dengan pita.
Oh, punggungku sakit. Aku harap yang lain bisa membantu, tapi mereka semua sibuk.
Sekarang Ethan adalah pria yang baik.
Dan ketika dia melihat Tom Ten berjuang, dia tidak bisa hanya duduk dan melihat saja.
Baiklah, mari kita lanjutkan.
Kotak-kotak itu semuanya terbungkus.
Dengan cara ini, Ethan sedikit membantu di sana-sini.
Namun, sebagai orang yang keras kepala, dia tidak membiarkan siapa pun mengetahui tentang dia.
Tapi diam-diam saat melihat mereka tersenyum, dia pun tersenyum dengan hangat.
Pada malam Natal, Ethan berkeliaran di lorong-lorong rumah.
Oh, itu Sinterklas. Setidaknya itulah yang dia katakan.
Ethan mengintip ke dalam dan yang mengejutkan, dia melihat bola dunia besar yang bersinar dengan banyak wajah anak-anak di atasnya.
Tuan Klaus, anak-anak ini belum mengirimi kita surat, tapi kita masih bisa mendengar keinginan mereka.
Tolong, Sinterklas, biarkan keluargaku punya cukup makanan untuk tahun depan.
Untuk Sinterklas, kuharap ibuku dan aku mendapatkan tempat tidur yang hangat.
Natal. Ada begitu banyak. Ah, aku tidak bisa membungkus semua hadiahnya.
Dia benar-benar Sinterklas. Anak-anak yang malang. Tidak heran dia meminta bantuan. Aku harap semua hadiahnya segera terbungkus.
Tapi ketika waktu untuk Sinterklas semakin dekat, banyak hadiah yang masih belum dibungkus.
Oh ya ampun.
Ini banyak sekali.
Oh ya, tentu saja.
Ini
Ya, aku tidak bisa memberikan hadiah kepada beberapa anak lain.
Jadi aku telah memutuskan untuk tidak memberikan apa pun.
Kita tidak bisa melakukan itu.
Kita tidak pernah mengalami Natal tanpa pemberian hadiah sebelumnya.
Iya, bagaimana?
Aku akan melakukannya, kurasa.
Baiklah, aku akan ikut denganmu dan sementara kau mengirimkan beberapa hadiah, aku akan membungkus yang lainnya.
Sepertinya ide yang bagus. Ayo kita lakukan.
Saat Sinterklas bersiap untuk pergi, Ethan sudah mulai terbiasa dengan mereka dan merasa sedih karena dia akan meninggalkan teman-teman riangnya.
Kami sangat senang kau dapat membantu kami hari ini.
Dan selama hari ini juga.
Aku senang bertemu kalian semua.
Segera Sinterklas dan Ethan berada di udara.
Mereka pergi dari rumah ke rumah memberikan banyak hadiah indah ke seluruh dunia.
Sekarung gandum dengan berkah istimewa.
Keluarga itu akan mendapatkan panen yang bagus tahun depan.
Ethan memperhatikan saat Sinterklas bekerja.
Meninggalkan hadiah kecil dan tidak terduga sebelum meninggalkan berbagai.
Rumah.
Sekarang kalian berdua akan bahagia dan hangat.
Segera Ethan dan Sinterklas berhasil membungkus dan mengirimkan semua hadiah.
Terima kasih, Ethan.
Dan sekarang, seperti yang aku janjikan, inilah waktunya untuk mengantarmu pulang.
Ethan terdiam saat Sinterklas sampai di rumahnya.
Natal, Ethan.
Baiklah, aku pulang.
Selamat ulang tahun, Ethan.
Selamat Natal, Ethan.
Ethan sangat heran ketika melihat kamarnya yang terang benderang dan telah didekorasi.
Di tengah senyuman dari semua.
Makhluk Natal.
Hahaha, kami ingin mengejutkanmu.
Tak bisa berkata-kata.
Mereka membawanya ke meja yang didekorasi dengan hiasan Natal yang sangat indah.
Natal benar-benar membuat bahagia.
Maka dia dan semua teman Natal barunya menikmati Natal yang sangat hangat dan bahagia bersama-sama.

Ini untukmu.
Kau baru saja melupakan kebahagiaan dan cinta yang dirasakan di hari Natal.
Aku hanya membantumu mengingatnya.
Dan untuk kalian yang menyaksikan ini, ingatlah untuk merayakan ini dan di setiap tahun lainnya.
Tidak hanya dengan membuka kado gemerlap yang kalian terima.
Tetapi dengan membuka hati kalian untuk cinta dan kegembiraan, dan terutama menyebarkannya.
Sungguh, itu adalah hadiah terbesar untuk dibagikan.
Selamat Natal untuk kalian semuanya.